Apa salahnya sih kalau dikembaliin?
Murti itu lebih berhak daripada Ranti.
Kak, udah deh, mendingan Kak Gavin pulang aja deh.
Daripada bikin ribut di sini.
Aku juga udah gak mau dipusingin soal Murti lagi.
Mendingan kamu pulang.
Kamu urusin tuh hubungan kamu sama Yulia.
Kapan kamu mau serius?
Aku belum bisa bantu kamu.
Mama kan seorang ibu.
Mama pasti tahu dong perasaan ibu kandung yang dipisahkan dari anaknya sendiri.
Saya mau ambil anak saya sendiri.
Tapi kalau anak ini ikut sama aku,
Hidupnya tuh terjamin.
Dia bisa hidup yang layak, Ma.
Dia bisa sekolah setinggi mungkin, Ma.
Bener juga kamu.
Kasihan kalau dia harus ikut ibu kandungnya.
Ma, kasihan Murti, Ma.
Dia itu udah stres banget.
Segala usaha udah dilakuin sama Murti.
Mama kok nggak belain dia sih?
Gavin, kalau memang anak ini mau ikut sama Ranti,
Saya rela ngelakuin apa aja, Bu.
Asalkan anak saya kembali, Bu, ke saya.
Apa saja bisa kami lakukan.
Terus ngapain aja kamu selama ini?

Supaya kamu bisa urus anak kamu dengan baik.
Udah sekarang kamu pergi sana.
Mendingan kamu sekarang pulang dulu ya.
Kasian, Poppy juga bingung.
Mama gak mau kehilangan kamu.
Syukurlah kalau batinnya sembuh berkat anak ini.
Masuk ya ke kamar. Ma.
Udah deh, Gavin.
Dulu kamu ngotot mau ngurus anak kecil.
Padahal Mama udah mau buang dia.
Tapi kamu gak kasih.
Sekarang adik kamu punya niat mulia.
Kamu malah ngelarang, gimana sih kamu?
Tapi kan beda urusannya, mah.
Poppy itu udah ketemu ibu kandungnya.
Apa salahnya sih kalau dikembaliin?
Murti itu lebih berhak daripada Ranti.
Kak, udah deh.
Mendingan Kak Gavin pulang aja deh.
Daripada bikin ribut di sini.
Aku juga udah gak mau dipusingin soal Murti lagi.
Mendingan kamu pulang.
Kamu urusin tuh hubungan kamu sama Yulia.
Kapan kamu mau serius?
Aku belum bisa bantu kamu.
Mas Gavin.
Gak apa-apa, Yul.
Iya. Kondisi kapten gimana?
Namanya orang lagi sakit berat dan orang tuanya juga lagi susah.
Dibiarin gitu aja.
Kamu bisa kan ketemuin aku sama dia besok?
Bisa kan, Yul?
Aku pengen bawa dia ke dokter.
Aku pengen tahu perkembangannya.
Kalau nggak ada kemajuan aku bisa ganti dokter kan?
Besok siang aku temuin kamu sama kapten ya.
Makasih ya, Yul.
Aku harus cari kapten ke mana lagi?

Gemes banget sih ngeliat kamu kayak gitu.
Di mana sih kalian?
Aku gak dengar suara kalian.
Itu orang kenapa ya dari tadi?
Kalian dengar suara ibu kan?
Ibu selalu dengar suara kalian.
Tapi kenapa kalian gak denger ibu?
Tapi kalau dia makin stres.
Kenapa sih aku selalu dengar suara
Gak boleh kayak gini terus.
Pokoknya aku nggak mau tahu.
Abang harus cari kapten sampai ketemu.
Cari aja sendiri.
Masa dibiarin hilang?
Dianya aja pergi sendiri.
ya ampun kalah
Ya udah makanya.
Suruh anak buah abang cari sampai ketemu dong.
Cari aja sendiri.